Masih tentang kebakaran hutan dan lahan, jenazah Pratu Wahyudi dimakamkan di kampung halamannya di Magetan, Jawa Timur, Rabu malam.
Anggota TNI Angkatan Darat ini tewas saat memadamkan kebakaran hutan di Rokan Hilir, Riau.
Rabu sore, jenazah Pratu Wahyudi tiba di rumah duka di Desa Pupus, Kecamatan Lembeyan, Magetan, Jawa Timur.
Kedatangan jenazah disambut oleh keluarga dan ibu kandungnya, Martini.
Pratu Wahyudi tewas tanggal 18 Agustus lalu saat menjalankan tugas negara.
Ia tergabung dalam Satgas Karlahut BKO Kodim 0321 yang bertugas memadamkan kebakaran hutan di Desa Labuhan Tangga Besar, Kabupaten Rokan Hilir, Riau.
Diduga korban terjebak kobaran api sehingga tidak bisa menyelamatkan diri.
Jenazahnya ditemukan Selasa siang, 23 Agustus, 5 hari setelah dinyatakan hilang.
Penyebab kematiannya almarhum kemungkinan tersengat api.
Dalam kondisi badannya semuanya hangus, kemudian pakaiannya terbakar, tapi HP-nya masih ada, semuanya masih ada di situ.
Jadi kecelakaan murni.
Sri Rukayati, kerabat korban, meminta agar salah satu adik korban bisa diangkat menjadi anggota TNI.
Menggantikan posisi Wahyudi yang selama ini menjadi tulang punggung keluarga.
Pasalnya, orang tua korban hanyalah seorang petani.
Dan saat ini ketiga adik korban masih membutuhkan biaya sekolah.
Harapan keluarga yaitu ingin adiknya diangkat sehingga keluarga bisa membiayai adik-adiknya karena Wahyudi itu sebagai tulang punggung dari keluarga ini.
Usai disemayamkan di rumah duka, jenazah Pratu Wahyudi dimakamkan secara militer di pemakaman desa setempat.
Untuk menghormati jasa korban yang tewas saat bertugas,
Wahyudi mendapatkan gelar pahlawan Anumerta serta pangkatnya dinaikkan satu tingkat.
Inam Tohari, Magetan, Jawa Timur.